Seperti yang informasi tadi kami sampaikan, anak pengidap diabetes di Indonesia jumlahnya meningkat hingga 1.600-an.
Laporan terbanyak berasal dari wilayah Jakarta dan Surabaya.
Rata-rata usianya terbesar di antara 10 hingga 14 tahun.
Pertanyaannya, apa yang menjadi penyebab utama?
Apakah betul ada yang salah dengan pola makan dan pola hidup anak-anak kita?
Dan saya sudah kembali bergabung dengan narasumber secara virtual.
Yaitu Prof. Aman B. Pulungan, Project Leader Changing Diabetes in Children Indonesia atau CDIC.
Prof Aman, selamat malam.
Malam, Assalamualaikum Putri.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kondisinya lebih baik dan suaranya juga jauh lebih jelas, Prof.
Apakah betul sekarang?
Iya, kami ingin mengonfirmasi.
Jadi betul ada peningkatan jumlah pengidap diabetes pada anak dan itu peningkatannya signifikan drastis.
Atau memang pelan-pelan naik atau bagaimana, Prof?
Jadi sebetulnya saya.
Jadi waktu itu saya 2010 Project Leader World Diabetic.
Nah, setelah itu ini kita teruskan registry.
Semua kita daftar, akumulatif.
Pada saat 2020 ini meningkatnya cukup pesat memang.
Jadi ada pengaruh pandemi.
Kalau boleh saya jelaskan, data ini masih permukaan gunung es.
Jadi data yang sebenarnya kita tidak tahu kalau kita lihat data-data negara lain itu.
Diabetes pada anak ini ada tiga.
Diabetes tipe 1 ini yang tergantung kulit karena pun.
Nah, pada saat ini memang.
Suara saya jelas ya?
Nah, kalau diabetes tipe 2, ini yang tadinya hanya pada dewasa, sekarang juga ada pada anak.
Ini adalah pola hidup.
Anaknya gemuk, mager pada saat pandemi banyak.
Nah, diabetes kita meningkat pada saat ini.
Dan yang berikutnya tipe yang lain-lain.
Tadi itu yang katanya ada yang 0 tahun baru lahir atau sekunder karena penyakit lain.
Jadi ketiga-tiganya ini.
Ini memang meningkat.
Nah, kalau kita katakan pola hidup dan gaya hidup itu ke tipe 2.
Kalau tipe 1 ini dia autoimun.
Memang agak sulit, kita tidak bisa mencegahnya.
Kalau dari persentasenya yang tipe 2 ini apakah jauh lebih banyak, Prof, yang berkaitan dengan pola hidup?
Karena tadi kan Anda mengatakan pandemi meningkat drastis.
Kita tahu pandemi mobilitas sangat dibatasi dan.
Apakah memang itu yang kemudian menyebabkan peningkatan yang cukup besar?
Nah, kalau dari segi peningkatan, tipe 2 cukup banyak.
Tapi kalau segi total dalam jumlah itu tetap tipe 1 lebih banyak.
Tipe 1 lebih banyak.
Itu mereka sudah resisten.
Diabetik akan menjadi diabetes.
Kalau tidak kita lakukan intervensi diturunkan berat badan dengan pola hidup sehat.
Prof, apa sih sebenarnya penyebabnya, Prof, kalau misalnya di anak-anak betul soal pola hidup dan pola makan?
Kalau yang tipe 1 ini memang penyebabnya autoimun.
Bisa jadi karena terinfeksi virus semua dan lain-lain.
Jadi agak sulit kita mencari.
Karena terkait memang dan lain. Tapi kalau tipe 2 pasti kena pola hidup, pola makan, lifestyle.
Dan ada memang faktor turunan di sini.
Kalau tipe yang lain itu, tipe lain-lain itu ada yang genetik.
Ada yang sekunder karena penyakit lain.
Misalnya dia kena talasemi atau kena misalnya dia leukemi atau dia sakit lain.
Intinya bisa di diabetes. Ya.
Jadi yang tipe 2 ini yang harusnya tidak boleh ada anak gemuk.
Konsumsi gula kita ada putih rekomendasi WHO.
Bayi tidak boleh diberi gula pada umur tertentu.
Nah, kalau toh dia di atas 5 tahun, ada rekomendasi WHO.
Makanan sehat harus ada di sekolah.
Apakah kemudian sekarang kalau misalnya kita melihat dari tipe-tipenya itu kan memang spesifik ya, Prof.
Tapi kalau misalnya saya tertarik untuk mendalami yang tipe 2.
Karena kemudian kenapa?
Yang tipe 2 itu adalah sesuatu yang bisa kita kontrol, yang bisa kita intervensi ya Prof ya?
Apa yang salah kemudian, Prof? Apa yang kemudian salah?
Kalau misalnya Anda tadi bicara soal sekolah, berarti apakah ada pendidikan soal gizi yang miss?
Atau apa sebenarnya?
Yang salah pertama sekali adalah tidak ada awareness terhadap diabetes pada anak.
Yang kedua, tidak ada awareness bahwa menganggap anak obes itu sakit.
Jadi anak gemuk dianggap lucu.
Nah, yang ketiga adalah tidak ada awareness terhadap pola hidup dan pola makan sehat.
Termasuk di sekolah.
Boleh kasih lihat di sekolah di kita yang ada yang pola makannya sehat.
Tidak menjual makanan minuman yang manis.
Ini hal yang seperti ini kan harus start dari rumah dan sekolah.
Lingkungan yang dihabis paling anak-anak menghabiskan hidupnya di sini kan.
Kalau yang di lingkungan ini saja mereka tidak bisa.
Sehat.
karena mereka tergantung apa yang kita buat set up lingkungannya kan
Hmm.

Harus diajarkan. Misalnya dia.
Minum atau makan tertentu berapa.
Kalori ini, berapa kandungan gulanya.
Orang harus membaca berapa gram.
Gulanya. Dan kalau perlu.
Kalau gula itu memang.
Kita membuat pajak gula itu.
Lebih mahal. Kalau perlu kita
Membuat di label makanan itu.
Mengkonsumsi gula banyak-banyak.
Prof, apakah ada
Negara-negara di dunia yang sebenarnya.
Bisa dijadikan rujukan.
Oleh Indonesia dalam
Pada anak ini?
Untuk tipe 1 adalah Finlandia.
Deteksi dini sampai.
Pemberian vitamin D dengan dosis.
Tertentu dan lain-lain. Akhirnya.
Tipe 1 ini aja bisa turun.
Yang saya lebih bagus bahas yang kedua.
Karena kedua ini terkait lifestyle.
Jepang ini kebetulan.
Teman saya, Profesor.
Saya kebetulan sama-sama.
Pengajar diabetik kita di dunia.
Dia mengusulkan pada saat itu.
Berapa tahun yang lalu mungkin.
Anak di Tokyo semua.
Setiap tahun ajaran.
Dan itu dites Ketika masuk di sekolah.
Dilihat. Siapa yang deduksinya positif?
Jadi dia bisa.
Kedua paling banyak di Jepang.
Dan bisa mencegah juga jadinya.
Betul. Ya. Ya. Membuat pola makan yang hidup sehat di sekolah. Betul.
Ujungnya harus kembali.
Ke situ. Prof, tapi bisa kan berikan
Gambaran kepada kami.
Mungkin publik di sini juga masih.
Belum aware. Apa sebenarnya
Kondisi-kondisi buruk yang bisa.
Muncul saat seorang anak.
Kemudian mengidap diabetes.
Karena kalau diabetes itu kan kadang.
Membawa penyakit yang lain-lain.
Gangguan ginjal, gangguan jantung.
Kalau yang parah sekali.
Kalau tidak terkontrol.
Kalau yang ke satu bisa bahkan meninggal.
Dan kejadian banyak pada saat.
Bukan di Indonesia.
Di seluruh dunia.
Di Indonesia saja maksud saya. Iya, betul.
Dan untuk anak-anak yang saat ini
Mengidap diabetes yang di Indonesia itu, Prof?
Bisa kembali normal.
Kadar gula di dalam darahnya.
Atau akan mengonsumsi obat seumur hidupnya?
Saya mencoba menjawab ini.
Dengan hati-hati ya.
Ini saya tipe 1 ya.
Sekali memang terdiagnosis.
Selamanya seumur hidup harus mendapat insulin.
Tetapi dia ada
Bisa saya jelaskan. Tetapi yang penting.
Anak diabetes ini.
Bisa menjadi profesor.
Bisa menjadi penyiar.
Bisa menjadi dokter.
Bisa menjadi Halle Berry.
Bisa menjadi Jonas Brother.
Bisa menjadi juara Olimpik.
Sudah banyak yang anak diabetes.
Kita menjadi dokter.
Dokter spesialis toh bahkan.
Bisa jadi lawyer.
Jadi tidak ada masalah.
Jadi memang mereka dicoba.
Tetapi dengan kontrol metabolik yang bagus.
Akhirnya mereka bisa menjadi apa saja.
Yang mereka impikan.
Nah, ini yang harus kita beri semangat sebetulnya.
Jadi saya terima kasih sekali nih media.
Mau mengekspos ini.
Jadi yang kalau misalnya yang gemuk jangan sampai menjadi diabetes.
Yang tidak satu deteksi.
Kalau sudah terdiagnosis diabetes,
Lakukanlah sebaiknya.
Kontrol metabolik yang sebaiknya.
Prof, bagaimana sekarang kita bicara soal pencegahan, Prof?
Kemudian yang bisa dicegah di sini adalah.
Tentu yang tipe 2 ya Prof ya.
Yang pertama, jangan sampai gemuk.
Jadi saya itu mengatakan ya.
Kadang-kadang ekstrim. Lima.
Kali makan buah dan sayur per hari.
Kalau bisa, idealnya seperti itu.
Yang kedua, anak ini tidak boleh duduk lebih dari 2 jam per hari.
Kecuali di sekolah.
Jadi jangan mager main ini apa segala begitu.
Nah, yang berikutnya tadi.
Ditambah lagi jadi boleh jalan.
Naik sepeda atau berenang.
Ditambah lagi kalau bisa.
Kali exercise yang untuk tulang dan otot.
Jadi misalnya dia main tinju atau main basket atau bola kaki, terserah.
Nolnya ini yang paling berat.
Makanan kita udah manis.
Kita udah.
Ada gulanya.
Bahkan jus pun tidak boleh.
Itu fruktosa lebih bahaya.
Jadi ikutin aja itu kalau saya bilang.
Dan satu lagi tambahannya untuk lain-lain.
Tidur sesuai jadwalnya.
Jadi kalau anak sebelum pubertas 9-10 jam per hari.
Kena matahari 3-4 kali per minggu, setengah jam.
Ini gratis semua kan?
Kalau sakit obatnya.
Dan ini tentu saja harus juga di-endorse oleh orang tua masing-masing gitu kan, Prof ya?
Persis, orang tua harus bisa.
Tapi kalau saya melihat ini, Putri.
Sekolah juga harus.
Saya banyak ke sekolah-sekolah belum.
Kantin atau makanan sehat di sekolah.
Yang anjuran untuk makan sehat.
Ini berat kalau saya bilang.
Yang kalau tadi data dari cuma 15 provinsi atau kota,
Kita ini 34 provinsi, 17.000 pulau.
Makanya saya masih mau sedia menjadi project leader Changing Diabetes in Children ini untuk 5 tahun.
Salah satu moto kita apa?
No child die from diabetes.
Pada saat waktu pandemi ini banyak anak meninggal.
Tidak boleh satu anak pun meninggal karena diabetes.
Jadi kita sama-sama sekarang PR-nya bersama.
Tidak mungkin satu persatu.
Dan kemudian akan lebih komprehensif lagi jika sekolah juga turut serta partisipasi aktif gitu ya, Prof ya?
Ya, jadi nggak bisa kalau saya bilang jadi secara kesehatan saja.
Iya, betul.
Yang paling penting di sini kalau saya bilang guru-guru harus paham.
Ya, sekolah-sekolah, pengelola sekolah.
Kalau saya bilang coba aja nanti tahun ajaran baru nih kapan nih?
Bentar lagi ini tahun ajaran baru.
Sekarang kan baru nih masuk ya.
Mungkin sudah masuk.
Nanti bulan Juni, Juli, siapa yang mau masuk naik kelas-kelas bawa urin.
Murah sekali kok itu.
Oke, baik, baik.
Ini mungkin ada beberapa cara yang mungkin juga sudah didengarkan sekarang.
Semoga bisa diikuti nanti, Prof.
Prof, terima kasih banyak sekali lagi sudah berdiskusi malam hari ini.
Terima kasih nih karena Putri sudah ikut mengangkat ini. memberikan insight.
Saya rasa banyak ibadahnya ini amalnya.
Sama-sama Prof, demi anak-anak kita ya Prof ya.
Terima kasih, Prof.
Ya, selamat.